Mohon kiranya Pak Kapolri evaluasi tentang jalur permanen sepeda yang sudah ada di Sudirman Thamrin.
Jangan sampai ada isu tentang diskriminasi.
Tak kelar-kelar nih urusan jalur sepeda.
Kebijakan pemerintah Provinsi DKI Jakarta membuat jalur sepeda permanen ternyata masih menjadi perdebatan.
Kali ini hingga ke tingkat pusat.
Yang terbaru, dalam rapat DPR RI dengan Polri pada Rabu 16 Juni,
Wakil Ketua Komisi 3 DPR Ahmad Sahroni meminta Kepala Polri Jenderal Listyo Sigit. Mohon kiranya Pak Kapolri evaluasi.
Mengevaluasi kembali kebijakan tentang jalur sepeda permanen Sudirman Thamrin.
Bahkan, politikus Partai Nasdem itu menyarankan agar dibongkar saja.
Dengan alasan menimbulkan diskriminasi terhadap pengguna jalan lain.
Jangan sampai jalur permanen nanti semua pelaku motor, hobi motor.
Minta juga kepada pemerintah jalur motor khusus kayak Harley dan superbike.
Mohon kiranya Pak Kapolri dengan jajarannya, terutama ada Korlantas di sini,
Untuk menyikapi jalur permanen dikaji ulang.
Bila perlu dibongkar dan semua pelaku jalan bisa menggunakan jalan tersebut.
Kepala Polri pun menyetujui saran Wakil Ketua Komisi 3 DPR itu.
Sigit menyebut akan mencari formula yang tepat untuk memastikan pengguna sepeda aman berkendara di jalan raya.
Terkait dengan jalur sepeda, kami akan terus mencari formula yang pas.
Kami setuju untuk masalah yang permanen itu nanti dibongkar saja.
Terkait dengan jamnya, kemudian pengaturan luas wilayahnya.
Daerah mana saja ini akan kami koordinasikan dengan Kementerian Perhubungan, dengan pemerintah daerah DKI.
Para Kapolda di seluruh wilayah juga melakukan yang sama.
Merespon hasil dengar pendapat Kepala Polri dan Komisi 3 DPR,
Wakil Gubernur DKI Jakarta menegaskan kebijakan tentang jalur sepeda di ibu kota masih dalam pembahasan dan belum ada keputusan final.
Dikutip dari Detikcom, Riza menyebut pernyataan Kepala Polri menyetujui pembongkaran jalur sepeda.
Tentu perlu didiskusikan dan melalui pembahasan dengan pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Semoga lekas berakhir ya polemik mengenai jalur sepeda ini dan semua pengguna jalan apa pun kendaraannya tetap aman.
Yang paling penting, patuhi aturan dan rambu lalu lintas yang ada.
Tim Liputan CNN Indonesia.